Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Minggu siang melakukan sidak ke Stadion Gelora Bung Tomo atau GBT.
Yang menjadi satuan antara atau satu-satunya di antara venue Piala Dunia U20 tahun 2021 di Indonesia.
Sidak dilakukan dengan melakukan pengecekan renovasi ruang ganti pemain, toilet, fasilitas difabel hingga kursi single seat.
Agar sesuai dengan standar FIFA.
Risma menargetkan renovasi stadion khususnya rumput baru Stadion GBT berjenis Zoysia Japonica.
Serta pemasangan single seat dengan gradasi warna akan rampung pada Desember mendatang.
Risma juga melakukan sidak pembangunan jalan akses GBT yang disebut akan ada 5 jalan akses menuju ke GBT.
Dan ditargetkan rampung pada Maret atau April 2021 mendatang.
Permintaan dari FIFA.
Itu kita tinggal lampu, nambah lampu.
Tidak lama kalau itu.
Terus kemudian sama lift.
Mungkin bulan Oktober kita sudah bisa masang lift.
Untuk lift untuk barang sama broadcast yang dia di atas.